Sementara gamis lebih bersifat tradisional.
15. Kasih diskon, kasih diskon. Diskon.
Kesabaran dan ketelatenan wajib dimiliki oleh produsen kerupuk rambak.
Dan saya akan kembali menghubungi Bapak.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
Namun, jika Anda ingin mencari alternatif pengusir nyamuk yang lebih alami, Anda bisa menanam sejumlah tanaman anti nyamuk.
Nanti misalnya terpilih nanti kepala daerah yang baru ya.
Karena dia sifat ininya sticky ya, atau lebih lengket kalau cara pengolahnya tidak benar.
Cuman memang pesan aku buat temen-temen yang memang mau belajar terkait seksualitas.
Triliun lebih, 220 triliun lebih untuk menangani semuanya ini.
Oke, betul satu. Kemudian ada rahasia yang harus dijaga.
Kini, mie sudah menjadi makanan yang populer di seluruh dunia, utamanya di benua Asia termasuk Indonesia.
Karena Telaga adalah lagi desa, salah satu desa binaan kami yang pertama.
Salah satu yang menjalani adalah pasangan Samuel dan istrinya Claudia.
Warga di tempat kelahirannya di Dusun Sojiwan, Desa Kebondalem Kidul, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Klaten.
Pada waktu itu memutuskan bahwa pandemi sudah selesai.
Ya tentu eskalasi akan muncul terus.
Kalau kita perhatikan inflasi di Indonesia cukup bagus.
Dari pukul 5 tadi memang petugas gabungan dari TNI Polri.
Lalu rasanya enak karena bumbunya sampai meresap ke dalam.
Ada grup WA nggak sih sebenarnya kalau di DPR teman-teman?
Periode. Dan masih setia bersama beliau.
Aku udah hampir 5 tahun di Rusia ini gitu kan.
Selain itu, beberapa warga pun dilakukan tes DNA dengan temuan fragmen tulang.
Udah bangun sampai 5 lantai.
Walaupun hanya hadir sebagai kudapan pelengkap.
Kalau misalkan memang bisa gitu tentang porn.
Untuk pengembangan Islam memang pusat dakwah.
Nah, makanya kita sangat menyadari bahwa sektor UMKM kita yang masih dipenuhi oleh sektor informal ini.
Kami masih menunggu juga nanti apakah saja yang kemudian akan digali oleh KPK.
Kalau nggak ada restu dari mereka, tidak mungkin kita bisa sampai di posisi ini.
Traveling kah atau apa dan sebagainya.
Jadi tinggal bagaimana pemerintah mendasarkan strateginya.
Terima kasih atas waktu Anda di studio malam ini bersama kami di Prime News.
Pemasakan menghasilkan sekitar 200 kaleng cincau hitam.
Sebelum baru misalnya gejala.
Kita harus berkonsentrasi untuk menangkap adonan yang ditekan dan keluar seperti mie.
Ide menjadi YouTuber bermula saat Ken Ken sering ditinggal sendirian di rumah.
Di RT 06 Pejagalan Jakarta Utara ada lebih dari 100 kepala keluarga.
Kalau bisa dilihat di belakang juga itu awan itu sudah mulai berkumpul ya.
Mereka yang hidup berdampingan meski berbeda agama.
Ini jadi kebayang ya bagaimana pekatnya dan kuatnya bumbu khas dari Padang.
Satu serial killer mungkin.
Dan ini tentunya masyarakat sedang apa ya, sedang senang begitu.
Jadi buat yang mau wisata ke Palas ya, Ran.
Mbah Marsio hanya mau menampung ODGJ.
Karena memang hari ini yang terjadi kemungkinan.
Nah, kalau hemat kami sebagai kriminolog melihat case-case seperti ini memang harus holistik.
Yang sekarang kita ketahui posisinya sudah level 4 atau awas.
Nah, udah tahu kan sekarang gimana panjangnya proses membuat cincau hitam.
Menurut Anda, master financial planning seperti apa yang tepat?
Sebagaimana flu perlu di-upgrade.
Abeng, bubur Cikini memiliki ciri khas.
atacara agung wilayah tiongkok
Nah, kita harus lihat bahwa dua rezim ini butuh dalam tanda kutip musuh.
Yang orang yang tidak mampu kita bagikan dengan cuma-cuma gitu, untuk membantu lah. Cuma. Oke, berarti kita bisa.
Nah, cuman di sisi lain juga memang masyarakat saya kira terbelah soal vaksinasi.
Hingga mengganggu aktivitas sehari-hari.
Baik, terima kasih Pak Doli. Kita bergeser ke Pak Zai, silakan singkat saja.
Upaya upaya yang dilakukan oleh kita sesuai dengan apa yang menjadi kajian atau analisa pada saat pemilu tahun 2000.
Jadi tuh beliau selalu bilang ke saya kayak gini, Mbak Naya.
Sebenarnya di DPR juga kan walaupun banyak yang usianya senior, tapi mereka jiwanya tetap
Nah, kemudian buat teman-teman yang memang sudah terbiasa dengan investasi saham minimal 1 tahun.
Karena utang ini sudah pada level hampir 40% ya.
Ya, dari 71 tadi kita mencatat atau yang dilaporkan itu ada 4 provinsi yang tertinggi.
Febri, seorang penyandang disabilitas.
Ya, sekarang kita kembali yang ke masalah yang kedua.
Pelarangan aktif di sepak bola Indonesia selama 20 tahun.
Kita juga harus berkaca kepada sejumlah negara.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
Perekonomian tuh belum menunjukkan definisi resesi, yaitu perlambatan selama 2 kuartal berturut-turut, tapi ekonominya memang udah berantakan di sana.
Yang penting jiwanya tetap muda.
Meski tidak seramai pada saat arus mudik Idul Fitri.
Dan kita harus mulai investasi.
Dan putusan nomor 20 tahun 2019.
Nanang mengingatkan bahwa virus PMK tidak bisa menyebar ke manusia.
Kepada seluruh kader, pengurus,
Kalau mau dilindungi misalnya kan kita taruh di apa tempatnya kebun binatang, nah, di situlah tempatnya.
Ruling party, ketua umum partai politik.
Namun dari kepolisian harus mencari record dari pelaku ini tadi.
Selamat pagi menuju siang, Kamaludin.
Karena seharusnya justru digunakan kesempatan virtual meeting ini untuk tetap bertemu, melatih keterampilan untuk gestur verbal, non-verbal, verbal, non-verbal.
Selamat siang Puspa, salam sepak bola.
Sehingga tercipta suatu kerjasama yang solid.
Dan perang yang paling dahsyat yang pernah saya rasakan saat ini.
Jadi bisa dimasukin kulkas untuk digoreng nanti pagi gitu.
Kemungkinan besar mereka akan tinggal di jalan.
Kita udah coba kontak Yus Mansur via WhatsApp, telepon, nggak direspon.
Omset yang diperoleh Dapur Mak Demplon di tahun 2020.